Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.
Desa Wisata Selasari, Pangandaran, Jawa Barat menawarkan sejumlah daya tarik wisata bagi
Pengunjung. Potensi alam menjadi andalan memikat wisatawan untuk datang ke desa ini.
Peningkatan jumlah kunjungan wisatawan telah menggenjot roda perekonomian warga.
Selasari dan menjadi upaya desa ini untuk bangkit di tengah hantaman pandemi.
Desa Wisata Selasari terletak di Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Dibutuhkan waktu lebih dari 7 jam perjalanan darat dari ibu kota Jakarta.
Mengikuti aktivitas river tubing yang memacu adrenalin menjadi pilihan saya begitu sampai.
Di Desa Selasari. Wisata berbasis alam memang menjadi andalan untuk memikat pengunjung dan.
Kegiatan river tubing atau body rafting adalah salah satu yang paling diminati. Sudah pasti saya.
Tidak akan ragu untuk menjajal olahraga air yang dikelola oleh para pemuda desa yang kini menjadi
River tubing melintasi Sungai Santirah sepanjang 1,5 km ini dipastikan aman dan nyaman karena telah
Menerapkan protokol kesehatan secara ketat. Peralatan yang digunakan rutin dibersihkan.
Bagi kenyamanan pengunjung, termasuk helm dan life jacket yang wajib digunakan selama kegiatan berlangsung.
Peralatannya sudah siap.
Sudah buka masker juga, kita pemanasan dulu. Dan yang pasti peralatan ini semuanya sudah
Didisinfektan untuk keamanan dan juga kenyamanan pengunjung mencoba river tubing kali ini. Yang.
Pasti seru, yuk langsung kita coba. Keberadaan sejumlah jeram, air terjun, serta 4 buah gua.
Alam sepanjang 8 hingga 100 meter menjadi daya tarik luar biasa yang membuat perjalanan tidak membosankan.
Kehadiran pemandu profesional untuk memastikan keamanan pengunjung saat menjajal aktivitas.
Berbiaya mulai dari Rp150.000 per orang ini juga menambah keseruan. Beberapa permainan dilakukan.
Untuk menghibur peserta river tubing. Peserta akan diajak untuk berenang hingga main bebek-bebekan.
Di sejumlah titik yang memiliki kedalaman hingga
9 meter. Pemandangan alam yang mempesona.
Dan juga beragam permainan yang kami mainkan membuat perjalanan river.
Tubing selama 2 jam ini terasa singkat bagi saya. Ada banyak tempat lain yang menarik dan
Anda bisa cek di website indonesia.travel supaya Anda bisa tahu apa saja tempat wisata yang ada di sekitar Anda.
Lelahnya tubuh usai ikut river tubing dan menempuh perjalanan jauh langsung terbayar dengan sambutan hangat warga desa yang menyuguhkan pertunjukan kesenian ronggeng gunung. Sambil menyaksikan tarian yang telah populer sejak zaman kolonial ini.
Pengunjung juga bisa menikmati penganan khas Desa Selasari, yaitu pakis crispy, daun pakis goreng,
Berbalut racikan tepung beras dan tapioka, serta pindang gunung, sop ikan berkuah rempah.
Yang nikmat. Uniknya, di akhir sesi makan, pengunjung akan diajak untuk turut serta.
Menari Ronggeng Gunung bersama para penari. Terdapat sejumlah fasilitas penginapan yang disediakan oleh
Pengelola Desa Wisata Selasari dengan harga terjangkau mulai dari 300 hingga 700 ribu rupiah.
Per malam. Penerapan protokol kesehatan dilakukan secara ketat demi kenyamanan dan keamanan.
Fasilitas homestay juga dibersihkan rutin menggunakan disinfektan agar bebas kuman.
Potensi wisata yang ditawarkan Desa Selasari berhasil membuka lapangan pekerjaan dan peluang.

Mencapai hampir 33 juta rupiah per bulan dari sejumlah kegiatan wisata yang ditawarkannya. Bantuan untuk peningkatan kualitas layanan wisata pun telah diperoleh.
Mulai dari pelatihan tata kelola dan pemasaran ekraf, pelatihan.
Peningkatan SDM, pelatihan pengelolaan homestay dan UMKM, hingga bantuan fisik seperti pengadaan.
Jaringan WiFi. Peningkatan jumlah kunjungan pun mulai terjadi imbas dari anugerah desa.
Wisata Kemenparekraf tahun 2021. Nah, setelah ikut ADWI ini ya kemarin itu ada yang sampai membludak.
Sampai 1099 itu. Iya, sangat sangat menyerap tenaga kerja yang memang tadinya di kita itu.
Sekitar 182 orang yang tenaga kerja dan setelah gabungnya ada UMKM segala macam itu ada
Ratusan lebih. Saat berkunjung pada Oktober 2021, Menparekraf bahkan menyebut potensi wisata yang
Dimiliki Desa Selasari termasuk produk-produk ekonomi kreatifnya.
Menjadi sinyal kebangkitan wisata pasca pandemi. Tapi dengan adanya desa wisata, saya membayangkan.
Akan ada pertumbuhan yang sangat signifikan ke depan, antara 20 sampai 25% jika kita bisa.
Terus mendorong pariwisata yang berbasis alam dan budaya, mengedepankan kualitas dan keberlanjutan.
Setidaknya terdapat dua wisata edukasi yang ditawarkan kepada pengunjung di desa yang masuk
Besar desa wisata terbaik dalam ajang Anugerah Desa Wisata Indonesia atau ADWI 2021 ini. Sesi
Edukasi di peternakan lebah madu adalah yang pertama, di mana di sini pengunjung akan diajak.
Belajar bagaimana proses produksi untuk menghasilkan madu murni berkualitas.
Pengunjung juga berkesempatan mencicip langsung madu dari sarangnya.
Hingga membeli produk madu yang dibanderol mulai dari harga Rp150 hingga Rp175.000 per botol ukuran 250 ml.
Sesi belajar membuat kerajinan anyaman lidi menjadi kegiatan edukasi kedua yang ditawarkan.
Serupa dengan peternakan lebah madu, potensi ekonomi kreatif ini juga membuka lapangan pekerjaan.
Serta memberikan pemasukan bagi warga desa Selasari.
Guna memenuhi permintaan, beragam produk kerajinan yang sebagian besar merupakan peralatan rumah tangga ini pun.
Turut dipasarkan pengrajin melalui media sosial @desawisataselasari untuk memperluas pasar.
Beli kreatif lokal untuk membantu ekonomi warga sekaligus bangga buatan Indonesia.
Lengkapi juga informasi wisata Anda dengan mengakses indonesia.travel.
Butuh ketelitian dan juga kesabaran. Anyaman lidi ini membuat saya semakin bangga dengan buatan Indonesia. Nah, kegiatan edukasi anyaman lidi ini sekaligus mengakhiri petualangan saya di Desa Wisata Selasari, Pangandaran, Jawa Barat. Jangan lupa untuk berwisata di Indonesia aja karena kegiatannya beragam dan yang pasti seru semuanya. Yuk Bu, kita lanjut lagi. Terima kasih Anda telah menyaksikan spesial segmen.